Ya, penangkapan yang dilakukan Densus 88 anti teror di Bengkulu, aparat mengamankan beberapa orang yang di antaranya adalah pengurus aktif MUI di wilayah tersebut.
Apakah ini kemudian menunjukkan jaringan terorisme mulai masuk ke dalam institusi keagamaan?
Dan untuk membahas topik ini sudah bergabung bersama kami Amir Syah Tambunan, Sekjen MUI, kemudian ada Islah Bahrawi, Direktur Jaringan Moderasi Indonesia.
Bapak-bapak, selamat.
Malam. Ya, selamat malam, Mbak Puspa.
Oke, saya ke Pak Amir terlebih dahulu. Terima kasih Bapak-bapak sudah meluangkan waktu untuk berbincang hari ini.
Pak Amir, MUI kabarnya sudah menonaktifkan dua terduga teroris dari keanggotaan MUI Kota Bengkulu.
Kami ingin mengetahui dari pihak pusat apa peran keduanya dalam organisasi.
Karena diketahui salah satunya memiliki jabatan tinggi, bagaimana keaktifannya dalam organisasi MUI?
Ya, pertama saya ingin menyampaikan.
Rasa keprihatinan yang mendalam.
Karena di tengah pandemi COVID ini, tentunya kita fokus dalam penanganan pandemi COVID.
Tetapi justru muncul pemberitaan yang membuat saya kaget ya.
Kaget karena apa? Karena bagi saya keberhasilan tindak pidana teroris itu adalah.
Harus dimulai dari niat kita bersama untuk melakukan pencegahan.
Pencegahan ini bagaimana diamanatkan dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2008.
Tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 15 Tahun.
2003 dan juga pengganti peraturan pemerintah nomor 1 tahun 2002.
Tindak pidana teroris.
Jadi undang-undang ini meniscayakan kita untuk keberhasilan kita untuk melakukan pencegahan.
Jadi bagi saya pencegahan terkait tindak pidana teroris itu.
Saya kira kita sepakat bukan memperbanyak orang yang ditangkap.
Tapi bagaimana
Melakukan pencegahan sehingga orang tidak terkena tindak pidana teroris.
Nah, karena itu kalau yang dimaksud dalam undang-undang ini.
Apa yang dimaksud dengan bukti permulaan, misalnya.
Maka itu juga dijelaskan dalam salah satu pasal di undang undang ini.
Yaitu kaitannya dengan melakukan penyelidikan.
Ketika sudah dinyatakan seseorang itu terduga atau tersangka.
Tetapi untuk ke arah itu memang harus ada bukti secara material dan formil.
Setiap kali ada informasi yang kita terima.
Ketika seorang dikaitkan atau terafiliasi dengan yang sering kita lihat di permukaan itu kaitannya dengan Jamaah Islamiyah.
Kemudian yang kedua terkait dengan ISIS.
Bagi MUI, sejak beberapa periode yang lalu kita sudah membuat satu pernyataan sikap yang tegas.
Bahwa ISIS itu ya adalah satu organisasi yang bertentangan dengan ajaran Islam.
Karena itu MUI menolak.
Nah, kita sudah meminta kepada seluruh jajaran MUI jangan mau terpancing.
Jangan mau terpengaruh dengan.
Istilah Islamic State.
Islam Suriah gitu kan.
ISIS itu tidak ada hubungannya dengan Islam.
Bahkan bertentangan dengan ajaran Islam.
Pak Amir, jika itu adalah respon MUI, bagaimana kemudian informasi yang diterima oleh MUI Pusat?
Bagaimana keaktifan mereka?
Apakah memang ini adalah kamuflase yang dimulai sejak awal mereka bergabung dalam keanggotaan MUI?
Atau tersusupi di tengah-tengah jalan ketika mereka sudah menjabat dalam anggota tersebut?
Saya tidak mau menggunakan istilah tersusupi dan kamuflase ya.
Bagi saya dua kata ini atau dua diksi ini menurut hemat saya sesuatu yang kurang pas.
Karena Majelis Ulama Indonesia setiap kali melakukan rekrutmen terhadap kepengurusan itu amat sangat selektif.
Selektif tidak hanya dalam bentuk siapa, di mana.
Tetapi selektif dalam bentuk pendidikan, dalam bentuk organisasi di mana MUI adalah berhimpun organisasi kemasyarakatan sekitar 70.
Karena itu, bagi saya harus mengatakan.
Tegas setelah kamuflase dan tersusupi itu menurut hemat saya kurang tepat yang harus saya luruskan.
Saya ke Pak Islah.
Pak Islah, kalau dari analisa Anda, Pak Islah melihat tadi sudah ada pencegahan yang sangat baik dilakukan oleh MUI dalam perekrutan setiap anggotanya.
Tapi melihat ada keterlibatan beberapa orang yang ditangkap terafiliasi juga dalam jaringan proterorisme sementara masuk ke institusi keagamaan.
Seperti apa Pak Islah melihatnya?
Upaya-upaya pencegahan dari pihak MUI ya pasti saya akui pasti ada.
Itu pasti ada.
Siapa yang mau gitu ya.
Organisasi sekelas MUI dimasuki oleh kelompok-kelompok yang justru ingin menikam bangsa kita dari belakang.
Tapi kalau kita pelajari, kalau kita mempelajari dari pihak terorismenya sendiri,
Di dalam JI itu ada salah satu protokol yang sudah diputuskan sejak tahun 2008 bernama Strategi Tamkin Jamaah Islamiyah.
Di dalam satu konsepsi mereka.
Memang ada 7 poin marhalah.
Salah satunya poin keempat adalah.
Dianjurkan kepada semua fungsionaris Jamaah Islamiyah untuk memasuki lembaga-lembaga normatif yang terdaftar dalam lembaran negara.
Sehingga mereka bisa juga ikut mempengaruhi terhadap beberapa kebijakan-kebijakan pemerintah dalam hal ini.
Ini memang ada anjuran dari mereka untuk melakukan upaya infiltrasi.
Meskipun MUI sudah melakukan upaya-upaya filter terhadap mereka yang berada di dalam kepengurusan.
Tapi inilah liciknya terorisme.
Terorisme ini memang bergerak di bawah permukaan.
Yang bisa mengendus mereka itu memang orang-orang yang punya kemampuan khusus.
Punya data khusus, skill khusus, yurisdiksi khusus, dan juga undang-undang khusus.
Salah satunya adalah, bukan salah satunya, satu-satunya itu adalah Densus 88.
Marhalah-marhalah inilah yang dijalankan oleh mereka.
Jadi kalau saya tidak mau menyalahkan MUI karena memang mereka ini ditangkap bukan karena pengurus MUI.
Mereka ditangkap karena berhasil diendus atas gerakan-gerakan di bawah permukaan itu tadi.
Gerakan-gerakan amfibi oleh mereka ini sebenarnya di atas permukaan ini sengaja memang mereka bergerak secara inklusif.
Mereka bergerak eksklusifnya justru undergroundnya.
Pihak penegak hukum.
Penegakannya berada yang di bawah permukaan itu tadi.
Kalau yang di atas permukaan.
Tentu saja Densus saya yakin tidak akan mengurusi itu.
Karena memang MUI sudah pasti akan melakukan filter.
Sudah pasti akan melakukan audisi lah, kasarnya kurang lebih seperti itu.
Seleksi dan sebagainya sudah komplit dilakukan oleh mui.
Cuma kan MUI tidak bisa memasuki ranah-ranah undergroundnya ini.
Ini yang kemudian dimanfaatkan.
Dan MUI sudah pasti menjadi sasaran utama.
Pasti karena di situ ada komisi dakwah.
Sesuatu yang sangat vital bagi kelompok teror yang terbiasa menunggangi agama.
Ini sangat tidak menutup kemungkinan.
MUI memang menjadi sasaran utama selain partai politik.
Selain lembaga-lembaga departemen dan kelembagaan negara, BUMN, dan sebagainya.
Ini memang ini menjadi bagian dari salah satu konsepsi protokol mereka.
Oke, saya kembali ke Pak Amir.
Pak Amir, kalau tadi disebutkan juga oleh MUI Provinsi Bengkulu.
Bantuan hukum akan diberikan kepada dua terduga teroris ini.
Apakah dengan jalannya kasus ini, penyelidikan dan juga penyidikan nantinya.
Apakah bantuan, seperti apa bantuan hukum yang diberikan?
Dan apakah itu akan memang tetap berlanjut?
Ya, jadi begini ya.
Sebagai warga negara yang baik dan kita bagian dari berbangsa dan bernegara.
Itu di dalam undang-undang yang saya sebutkan tadi di pasal 15 itu.
Itu disebutkan bahwa setiap orang yang melakukan pemufakatan jahat.
Persiapan, percobaan, dan atau pembantuan untuk melakukan tindak pidana teroris.
Sebagai dimaksud dalam pasal 6, 7, 8, 9, 10, dan sampai pasal-pasal berikutnya.
Itu harus sesuai peraturan undang undangan yang berlaku.
Bahkan di satu undang-undang ini disebutkan sebagai warga negara harus dilindungi.
Satu, yang kedua hak haknya harus dijaga.
Artinya apa? Artinya prinsip dari pelaksanaan undang-undang ini dipastikan harus.
Mampu menegakkan keadilan.
Artinya keadilan itu merupakan jaminan negara bagi setiap warga negara yang diduga melakukan tindak pidana apa pun ya.
Apakah tindak pidana teroris, apakah tindak pidana dalam bentuk lain.
Jadi penegakan hak-hak konstitusi dan sebagai warga negara itu harus dilakukan.
Nah, soal kemudian bagaimana tim yang akan melakukan aspek-aspek penegakan hukum, pendampingan.
Karena pendampingan itu di dalam undang-undang ini juga disebutkan.
Ya itu memang merupakan hak hak sebagai seorang warga negara.
Dan andaikan nanti tidak terbukti ya.
Seperti yang dimaksud oleh Pak Islah Bahrawi itu.
Maka harus dipulihkan hak haknya sebagai warga negara.
Sebagai warga negara yang baik.
Mempunyai hak-hak dan kewajiban tentu.
Itulah peran sebuah negara.
Karena negara dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45 itu disebutkan.
Melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Nah, dalam konteks untuk pemberantasan tindak pidana teroris, ya.
Kita harus pastikan negara yang mempunyai aparat termasuk penegak hukum.
Itu harus mampu memposisikan.
Dalam rangka penegakan hukum.
Begitu saya kira.
Kalau kita berbicara kembali soal penangkapan anggota MUI.
Atau terduga terorisme.
Yang diduga begitu terkait dengan MUI Bengkulu.
Saya kembali ke Pak Islah.
Pak Islah, daftar panjang ini.
Kian panjang begitu daftar agen JI.
Yang mungkin menyusupi.
Tadi juga Pak Islah mengatakan ada partai politik.
Dan BUMN dan segala macamnya.
Ada lembaga publik yang tersusupi.
Kemudian mereka masuk ke dalam situ.
Dengan kita tahu targetnya.
Adalah mengubah sistem negara ini dari Pancasila menjadi.
Sistem Islam versi mereka begitu.
Nah, bagaimana kemudian untuk
Mencegah secara holistik.
Dari lembaga publik ini.
Supaya bisa mengetahui seperti apa.
Awal mula strategi terorisme ini bisa masuk dalam lembaga publik?
Memang masuknya mereka terhadap lembaga lembaga yang sifatnya normatif.
Ini memang menjadi satu tantangan tersendiri dari pihak.
Kelompok komunitas masyarakat.
Termasuk dari diri kita semua sebenarnya.
Kalau soal anggota jaringan.
Pergerakan mereka yang terkait dengan jaringan.
Di bawah permukaan dan sebagainya.
Saya yakin Densus sudah khatam lah itu.
Insya Allah sudah dikuasai oleh Densus.
Tapi persoalannya adalah.
Pencegahan dan upaya deteksi dini.
Diaspora mereka di tengah komunitas.
Ini adalah tugas kita bersama.
Tidak mungkin kita harus bersandar.
Kepada penegak hukum.
Di Indonesia ini kan ada dua proses pencegahan.
Satu kontraradikalisasi terhadap orang-orang yang belum terpapar.
Dan deradikalisasi kepada orang-orang yang sudah pernah terpapar.
Nah, dua-duanya ini adalah.
Tetap mengandalkan masyarakat dalam sektor hulu.
Nah, Densus sendiri dalam hal ini adalah.
Lebih fokus sesuai dengan amanah Undang-Undang Nomor 5 tahun 2000.
Pasti lebih fokus terhadap upaya cegah dan tindaknya.
Densus juga setahu saya ada direktorat pencegahan.
Dia juga berusaha menjangkau.
Enklap-enklap masyarakat yang belum terpapar.
Dan juga yang sudah terpapar.
Ada Direktorat Idensos dan sebagainya.
Terus oleh karena itu apa?
Densus jangan hanya dilihat dari bagaimana dia menangkap.
Itu penangkapan ini sebenarnya.
Hanyalah proses kecil dari sebuah upaya cegah dan tindak.
dan juga di mana mana
Upaya-upaya deradikalisasi dan kontraradikalisasi.
Terhadap mereka yang sudah ditangkap.
Artinya penangkapan ini bukan lex talionis sebenarnya.
Ini adalah upaya untuk menyadarkan orang.
Nah, Densus sendiri tidak memilih siapa yang ditangkap.
Status sosialnya apa?
Dia pejabat di mana.
Itu tidak peduli.
Bahkan Densus pernah menangkap anggota kepolisian yang terpapar.
Yang pernah terafiliasi dengan radikalisme, dengan terorisme.
Bahkan menangkap anggota Densus sendiri juga pernah.
Nah, artinya independensi Densus di sini sudah terpercaya.
Artinya kalau dia menangkap pengurus parpol misalnya.
Ini tidak ada pesan, tidak ada tekan di sini.
Densus betul-betul independen berdasarkan alat bukti.
Dan temuan-temuan di lapangan bahwa orang ini betul-betul terlibat.
Saya sering, saya tidak pernah menggunakan kata terduga kepada orang yang ditangkap.
Karena menurut saya, orang yang sudah ditangkap Densus itu biasanya sudah pasti tersangka.
karena densus sudah menangkap anggota kepolisian yang terpapar
Menyiapkan alat bukti yang cukup sebelum dia melakukan penangkapan.
Kalau saya melihat patternnya selalu seperti itu.
Makanya Densus itu orang yang ditangkap kemudian dilepaskan kembali itu rata-rata returnees.
Returnees orang yang pergi ke Suriah kemudian kembali ke Indonesia.
Dia diamankan dulu untuk diinterogasi, ternyata dia cuma ke Suriah untuk nyari keluarganya misalnya.
Nah, itu dilepas pasti.
Tapi kalau yang berdasarkan pengamatan berbulan-bulan sampai tahunan ditangkap.
Itu artinya alat buktinya sudah cukup.
nah buktinya sudah cukup
Masalah diaspora mereka terhadap banyak lembaga di negara kita ini.
Tentu saja ini adalah tugas kita bersama.
Kita harus membangun public awareness.
Terutama ini mohon maaf, mohon maaf.
MUI, saya yakin ini akan selalu menjadi sasaran utama marhalah-marhalah mereka.
Dan juga partai politik sudah pasti.
Karena mereka ingin menguasai dua lini itu.
Organisasi besar berbasis agama yang sifatnya

Organisasi politik yang sangat menentukan terhadap regulasi regulasi negara.
Ini pasti menjadi incaran utama mereka.
Dan siapa yang bisa menghalau ini semua?
Tentu saja kita semua.
Penegak hukum, TNI, Polri, pemerintah.
Juga semua tokoh masyarakat, tokoh ulama, tokoh agama dan sebagainya.
Terorisme itu tidak ada agamanya.
Ini adalah orang-orang yang menggunakan nama agama.
Untuk lebih mempercepat tujuan-tujuan politik mereka. Ini semua selalu seperti itu. Baik, artinya MUI harus semakin waspada karena sebagai garda depan dalam menangkal radikalisme begitu ya.
untuk lebih mempercepat tujuan tujuan agama kita
Sekjen MUI, dan juga Islah Bahrawi, Direktur Jaringan Moderasi Indonesia. Selamat malam, terima kasih.